Is what makes you Spider-Man.
Anak-anak pastinya tidak asing lagi dengan sosok Peter Parker dalam film Spider-Man.
Tapi dalam versi animasi teranyar yang akan rilis pertengahan Desember nanti,
Peter Parker alias Spider-Man tidak sendirian lagi loh.
Ada dua sahabat lain yang akan menemani.
Mereka adalah Miles Morales dan Gwen Stacy.
I'm from another dimension.
How many more spider people are there?
Jelang penayangan perdananya di layar lebar,
Sony Pictures menggandeng kapal pesiar Genting Dream Cruise.
Liburan bernuansa Spider-Man dalam perjalanan 6 hari 5 malam.
Dari Singapura, Surabaya, Bali, dan kembali lagi ke Singapura.
Para tamu hotel terapung bintang 5.
Khususnya anak-anak, sangat antusias mengenal lebih dekat sosok Spider-Man dan dua sahabat barunya.
Tiga tokoh idola anak-anak ini melayani para fans ciliknya dalam sesi foto bareng.
Setelah mengenal sosok Peter Parker, Miles Morales dan Gwen Stacy.
Saatnya merasakan sensasi lengketnya jerat jaring laba-laba Spider-Man di wahana Velcro.
Di sini, siapa saja bisa mencoba melompat setinggi-tingginya untuk menempelkan diri pada dinding super lengket menggunakan baju khusus.
Saya jadi tertarik mencoba.
Wah, ternyata kostum velcro-nya berat loh.
Butuh tenaga ekstra untuk melayang tinggi dan menempel pada dinding.
Nah, habis main tadi Velcro, kita dikasih ini giveaway Spider-Man karena udah bisa nempel di dinding kayak Spider-Man. Empty your pocket, take out all the.
Sepertinya permainan ini memang lebih mudah ya untuk anak-anak ketimbang peserta dewasa.
Not bad lah for the test for the stick on the water. My heart.
Koia, Nyanda.

Setelah cukup ngos-ngosan melompat dan menempel di dinding Velcro, saatnya ngeteh bareng bersama Spider-Man dan kawan-kawan.
Suguhan camilan nikmat kami juga dihias dengan unik.
Karena berhubung temanya berkaitan dengan film Spider-Man, sore ini saya mau makan camilan-camilan yang kecil-kecil, lucu, dan temanya memang Spider-Man.
Ini ada makarun dengan lambang Spider-Man.

Terus ada juga ini seperti bolu ya yang ada stroberinya.
Ini ada kacamata Spiderman dan macam-macam.
Ada juga sandwich yang ada lambang laba-labanya kayak Spider-Man.
Malam terakhir sebelum kapal pesiar bersandar kembali ke Singapura, Peter Parker dan Miles Morales kembali menyapa para fans ciliknya dalam Spider-Man Party.
Wih, gak cuma anak-anak yang happy.
Sang ibu pun ternyata sangat menikmati momen Spiderman party-nya loh.
Rangkaian kegiatan bertema Spider-Man ini adalah dalam rangka promo film Spider-Man Into the Spider-Verse besutan Sony Pictures yang menggandeng Genting Dream Cruise yang bekerja sama dengan CNN Indonesia.
Menghadirkan Spiderman dan dua sahabat barunya di atas kapal pesiar Genting memang disiapkan untuk menyempurnakan waktu liburan berkualitas bersama keluarga.
Nah, lengkap sudah deh pengalaman liburan bersama Peter Parker, Miles Morales, dan Gwen Stacy.
Dea Kartika, Singapura.